Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono menyatakan berkas perkara Ratna Sarumpaet sudah memenuhi syarat formil dan material yang diminta Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Pihak Polda Metro Jaya sudah menerima surat pernyataan lengkap atau P21 dari Kejati DKI Jakarta.
Sementara itu, Kabidokes Polda Metro Jaya Kombes Umar Syahab mengatakan kondisi kesehatan Ratna Sarumpaet dalam kondisi prima. Umar menjelaskan selama di tahanan,
Ratna tidak mendapat perlakuan istimewa. Kondisi Ratna sempat menurun hanya di satu bulan pertama sejak menjalani masa tahanan. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.